Kalau gue gak serius cinta sama Kinar.
Tapi kalau sampai rumahnya nanti bisa kelihatan sama Boy lagi.
Bisa berantakan rencana gue nih.
Belum saatnya Boy tahu.
Gue harus cari alasan nih.
Gue anterin lu sampai depan komplek aja nanti ya.
Ya, sami-sami.
Motornya mendingan kamu bawa aja.
Kamu pakai bebas.
Kalau enggak gini.
Biar saya ngantar ke rumah kamu. Gimana?
Gak usah, Om.
Kalau misalkan Raya mau pakai motor ini kan.
Lain kali Raya bisa ke sini main lagi sama Om.
Ya udah terserah kamu.
Makasih banyak ya hari ini.
Om udah nemenin Raya jalan-jalan.
Pokoknya udah nemenin Raya seharian ini.
Justru seharusnya saya yang lebih bahagia.
Dan kamu gak perlu ngomong seperti itu.
Karena kita hari ini udah jalan-jalan.
Terima kasih ya.
Saya ngerasa hidup saya bersemangat lagi.
Sama sama Om.
Sebentar ya, Om.
Kamu jadi ke rumah mama gak?
Oh, jadi kok ini.
Aku baru mau jalan.
Ya udah, hati-hati ya.
Aku sendiri kok, Mas.
Tapi mama gak usah khawatir.
aku mau jalan
kamu mau jalan
kamu mau jalan
mama gak usah khawatir
Gak usah, gak usah bawa apa-apa.
Yang penting kamu datang aja ya.
Yaudah deh kalau gitu.
Tungguin ya, Mas.
Om, Raya jalan ya.
Rasanya Raya mau nengok mamanya Mondi dulu.
Saya anterin ya.
Ah, nggak usah, Om.
Gak apa-apa kan Raya juga bawa motor.
Kamu selamat sampai rumahnya mamanya Mondi.
Gak usah, Om.
Kalau Om pengen Raya selamat.
Om mending sholat terus doain Raya.
Gitu Rejan deh, Om.
Ingat ya janji Om sama Raya.
Om harus jauhin anak-anak Black Cobra.
Yang selalu bikin onar itu ya.
Apakah karena dia cintanya sama Mondi?
Atau karena dipaksa oleh Rama?
Lu ngapain sih mepet-mepet gua, hah?
Jangan deketin Stella lagi.
Karena dia milik gue sekarang.
Lu mau rebut Stella dari gua?
Gue gak ngerebut dia.
Tapi dia milih buat ninggalin lo demi gue.
Rey, jangan, Rey.
Lu tadi bisa selamat ya?
Masih aja ikut campur sih.
Ya Allah, Chandra.
Rey, udah Rey. Chandra.
Rey, kamu kenapa sih kejam banget kayak gini? Aku gak suka ya sikap kamu yang kayak gini. Dev, ayo kita pergi dari sini. Enggak, kamu pergi aja sendiri. Kamu tuh gak berkepribadian.
Duh, gimana ya? Kalau gue nganterin sampai rumahnya, ntar gue ketahuan lagi kalau gue.
Gak serius cinta sama Kinar. Tapi kalau sampai rumahnya nanti bisa kelihatan sama Boy lagi.
Bisa berantakan rencana gue nih. Belum saatnya Boy tahu. Gue harus cari alasan nih. Kok berhenti?
Gue anterin lu sampai depan komplek aja nanti ya. Kan di depan tuh ada ojek.
Lo naik ojek aja nggak apa-apa. Gue buru-buru soalnya, ya. Ya, kalau udah sore kayak gini,
Tukang ojeknya biasanya udah nggak ada. Terus kalau misalnya jalan dari luar komplek ke dalam jauh.
Ah, lu sama pacar masa kayak gitu sih lo? Duh, mudah-mudahan Boy lagi nggak ada di rumah nih. Iya deh.
Kenapa sih nggak mau nganterin banget sampai rumah? Enggak, gini. Gue belum siap aja ketemu.
Sama orang rumah lo. Santai aja kali, itu juga bukan rumah gue.
Nah justru itu, gue maunya langsung ketemu sama orang tua lu aja. Gak perlu.
Lah ketemu sama orang rumah lu, ya. Terus gue harus jalan nih sampai rumah dari luar komplek.
Cinta sama gue. Iya. Ya udah gue anterin deh. Ntar betisnya meledak lagi kok.
Jalan dari sini. Udah keles, udah meledak. Yaudah yuk. Yaudah, oke.
Sin, Tante duduk aja dulu. Oke, thank you.
Bi, Papi belum pulang ya? Ih, belum atuh, Neng. Nanyain si Papi teh mending mikir dulu. Terus?
Yaudah deh kalau gitu Bi tolong ambilin minum aja ya buat temen temen Reva.
Siap-siap rebes. Surti ke belakang ya.
Re, kalau menurut gue mendingan lo telepon bokap lo deh. Kan bokap lo suka.
Sibuk ya, gue takutnya dia kelupaan atau apa gitu. Ya, coba bentar.
Sebentar, Pak, ya.
Udah, Pak, udah. Udah ada.
Dalam data komputer, Pak. Iya. Terima kasih banyak, Pak ya. Ya, sama-sama.
Tadi mau ngapain ya? Ah, ke ruangan Adriana, hampir lupa.
Iya, sayang, ada apa? Pi, Papi udah di mana? Masih di kantor ya? Masih sayang, kenapa emang? Papi pulang.
Sekarang dong, kan bisa pulang cepetan kan? Biar pas papi nyampe bisa siap-siap dulu buat acara nanti.
Ya bisa, cuman kayaknya pulangnya pada maghrib lah ya, habis maghrib ya. Ih, Papi, pulangnya sekarang aja.
Dong, kan papi juga bisa sholat maghrib di apartemen. Lagian juga, Pi.
Farah udah dateng, udah nyampe apartemen. Saya.
Sayang, tunggu bentar, bentar, bentar. Apa bisa kamu batalin acaranya dengan Tante Cindy?
Ih, papi, apa-apaan sih tiba-tiba ngomong kayak gitu? Papi kan tahu sendiri, Reva itu udah susah.
payang ngebujuknya tadi sampai reva udah dandanin udah beli baju udah keren banget masa tiba tiba di cancel emang kenapa sih pih
Udah beli baju, udah keren banget.
Masa tiba-tiba di cancel, emang kenapa sih, Pi?
Mana ya? Gak enak juga sih ya.
Lagian kan juga tadi papi udah janji sama Reva, udah bilang iya.
Yaudah, yaudah kalau gitu Papi pulang sekarang, ya.
Yaudah, makasih ya, Pi. Reva tunggu ya.
Sip. Oke. Bentar lagi katanya.
Aduh, gimana ya?
Kasian juga Adriana.
Ya Allah, apa ini jawaban dari sholat istikharahku ya?
Apa yang aku lakukan ya Allah?
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Bismillahirrahmanirrahim.